Selasa pagi, Wahyu Edi Boskoro harus digendong.
Ibunya ke Puskesmas Sungai Durian, Pontianak.
Dengan kondisi tubuh lemas dan berkeringat.
Balita ini terserang batuk-batuk.
Disertai muntah terus-menerus.
Wahyu dan orang tuanya tinggal di Jalan Parit Bugis,
Desa Teluk Kapuas, Kabupaten Kuburaya.
Tak jauh dari kawasan pertanian yang kerap.
Membakar lahan untuk persiapan bercocok tanam.
Akibat sering menghirup udara berkabut asap.
Wahyu akhirnya jatuh sakit.
3 hari yang lalu. Sakitnya apa, Bu? Batuk ya, batuk pilek gitu. Batuk pilek. Di lingkungan Ibu ada

Dokter yang memeriksa Wahyu memastikan.
Ia terserang infeksi saluran pernapasan akut.
ISPA sih itu, infeksi saluran pernafasan akut ya.
Biasanya gejalanya tuh batuk, sesak, demam juga.
Akibat kabut asap, jumlah penderita ISPA terus bertambah.
Di Puskesmas Sungai Durian yang datang dengan keluhan gejala ISPA,
Kebanyakan anak-anak.
Dinas Kesehatan Provinsi Kalimantan Barat menyebutkan.
Warga terkena penyakit infeksi saluran pernapasan akut.
Sejak Juli hingga September.
Atau sejak Kalimantan Barat mulai diselimuti kabut asap.
Sisa pembakaran hutan dan lahan.
Untuk saat ini, Dinas Kesehatan menjamin.
Stok obat-obatan untuk penyakit ini masih tersedia.